Sapa Indonesia Malam, kembali bersama saya Friska Clarissa dengan informasi.
Fakta baru terkuak di sidang lanjutan pemeriksaan saksi kasus dugaan pemerasan dan gratifikasi.
Dengan terdakwa ex-Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo hari ini.
Saksi dari JPU menyebut Kementerian Pertanian mengeluarkan uang 3 juta rupiah per hari.
Untuk memesan makanan yang dikirimkan ke rumah dinas SYL.
Staf Biro Umum Pengadaan Kementerian Pertanian Muhammad Yunus bersaksi.
Pengeluaran untuk membeli makanan via layanan pesan antar online ke rumah dinas SYL setiap harinya.
Di persidangan, saksi Yunus menyebut uang yang dikeluarkan Kementan setiap hari itu.
Tidak masuk dalam anggaran Kementerian Pertanian.
Biasanya tiap hari itu ada 3 juta kurang lebih Pak yang mulia untuk kebutuhan harian di rumah dinas.
Kalau itu ada yang tugas di rumah dinas.
Jadi menyiapkan 3 juta setiap bulan?
Kadang tiap hari, kadang kalau tergantung habisnya yang mulia.
Kalau permintaan hari ini habis 3 juta, dimintai lagi besok.
Itu anggaran resmi tidak 3 juta per hari itu?
Biasanya terakhir lebih banyak.
Apakah makanan tiap hari atau gimana?